Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih mereka-reka nih siapa kira-kira yang akan masuk menjadi tim ekonomi Jokowi di periode kedua.
Karena katanya pertumbuhan ekonomi yang akan dikejar.
Nah, bagaimanapun kan sudah ada omongan itu, Mbak Wiwi, sudah ada omongan yang soal parpol, non parpol.
Profesional istilahnya, sekalipun Pak Jokowi mengatakan.
Oh, dari parpol juga tetap ada yang profesional kok.
Tapi kalau misalnya untuk kementerian bidang yang terkait dengan ekonomi yang tadi itu ada perindustrian, perdagangan.
Itu bisa nggak sih sebenarnya diserahkan kepada Iya. partai politik?
Pertanyaannya menurut saya aneh juga karena yang sudah sudah diserahkan kepada partai.
Menteri Perdagangan, Menteri Perindustrian, itu dikasihkan orang partai.
Tapi memang di periode kedua itu yang menurut saya.
Mungkin secara tadi itu kalau kita mendengarkan tausiahnya dari Mas ini.
Menurut saya memang kurang.
Jadi di bidang ekonomi selain bidang hukum kan Pak Jokowi tidak moncer kan gitu.
Harus diakui. Karena memang Pak Jokowi menjanjikan 5 tahun tidak cukup.
Program Nawacita dieksekusi.
Makanya ini kesempatan terakhir bagi Pak Jokowi untuk menunjukkan bahwa.
Pak Jokowi mampu mengambil gitu ya.
Para pembantunya nanti itu khususnya untuk menggenjot ekonomi itu.
Yang betul betul sudah siap gitu ya. Tidak orang orang yang sosoknya kontroversial gitu.
Ya bahkan dipertanyakan dan sebagainya. Saya setuju bahwa memang sosok yang diberikan tadi itu.
Kalaupun dari partai, partai berpikirlah bahwa tidak akan ada penolakan. Paling tidak dari Pak.
Jokowi menimbulkan satu apa ya, rasa memilihnya itu dalam pilihan yang apa ya, the best among.
The best lah gitu. Sehingga Pak Jokowi tidak di fait accompli dengan pilihan-pilihan tadi. Lah itu menurut saya.
Salah satu cara kalau partai memang ingin gitu ya kadernya itu diakomodasi gitu. Nah, tentunya karena waktu.
Bagi Pak Jokowi 5 tahun kan tidak terasa. 2024.
Kita pemilu lagi lah. Tentu ujian pertama itu akan kelihatan satu tahun pertama tahun 2020.
Apakah ekonomi kita melempem, setback apa menurun, declining, nanti ahlinya Direktur Eksekutif Indef.
Yang ini. Tapi bagaimana pilihan-pilihan tadi itu yang harus memang akurat gitu. Bukan tepat lagi.
Akurat. Harus akurat ya. Harus akurat. Jadi tidak dipertentangkan oleh tentu gitu ya audiens para.
Ekonom maupun praktisi ekonomi gitu ya.
Dan diaminkan malahan kan gitu. Itu penting sekali. Kalau tidak, memang kita sekarang ini akan ketakutan.
Sendiri karena apa? Derasnya kemungkinan terjadinya apa itu pelemahan global ya, pelemahan ekonomi global.
Lalu dampaknya terhadap kita, apa yang harus kita antisipasi tentang itu kan tentu bukan orang pemula.
Gitu yang duduk menjadi menteri. Oke, menarik, menarik, bukan orang pemula. Gitu ya, bukan pemula. Ini udah kode.
Kita harapkan memang jangan lo lagi lo lagi gitu loh ya. Kita Bukan pemula, jangan lo lagi lo lagi. Oke.
Oke, Mbak Wiwi. Ada regenerasi gitu yang meyakinkan. Mas Tauhid, kalau bukan pemula tapi jangan lo lagi lo lagi. Jadi gimana dong?
Tapi dan sebenarnya segenting apa kondisi kita sekarang? Kalau misalnya kemarin beberapa
Kali Bu Sri Mulyani kalau misalnya konferensi pers kan mengatakan we're surviving, kita sekarang bertahan.
Bertahan bertahan. Karena gempurannya segala macam penurunannya cukup signifikan di negara-negara barat sudah terlihat.
Kita sekarang berada di mana dan bagaimana ke depannya melangkahnya?
Kalau dari sisi ekonomi jelas saya kira memang ke depan ketidakpastian itu akan semakin berat ya.
Karena kalau dulu awal-awal itu karena faktor geopolitik.
Sekarang ini geoekonomi semakin kuat.
Jadi ada perubahan yang kita tidak bisa prediksi dari perang dagang.
Kalau tadi kita memperkirakan hanya China dan Amerika, sudah berlanjut ke Uni Eropa.
Juga Korea dengan Jepang.
Jadi uncertainty itu yang menurut saya kita sulit prediksi.
Yang kedua adalah bahwa kita akan menghadapi satu masalah di revolusi industri keempat ini.
Dengan ekonomi digital yang semakin berat.
Jadi kalau kita tidak siap dengan perubahan perubahan dari sisi ekonomi.
Terutama UMKM kita yang sebesar 60 juta.
Maka tentu saja itu akan memperlambat sisi domestik kita.
Ingat bahwa sebagian besar UMKM ini tidak seperti.
Dengan perubahan-perubahan teknologi.
Ini perlu di endorse atau oleh pemimpin di kementerian yang memang siap dengan perubahan perubahan itu.
Nah, ini saya kira tugas berat bagi siapa pun menteri mendorong ekonomi domestik yang lebih baik di tengah ketidakpastian global.
Kalau Anda ada preferensi wajah baru, wajah lama atau bagaimana?
Saya kira kalau yang tadi disebut Mas ya disebut ya, saya kira Mas Wede ya. Tadi beberapa nama saya kira itu masih cukup relevan untuk dipertahankan.
Tapi ada beberapa yang Kementerian yang dipegang parpol menurut Anda masih cukup relevan juga?
Perdagangan, perindustrian.
Saya kira kita lihat angkanya ya.
Kalau misalnya katakanlah perindustrian.
Sumbangan dari industri dalam perekonomian kita semakin melambat ya.
Yang dulu bisa di atas 21, 20%, sekarang sekitar 19%.
Dan growth kita sekitar di industri manufaktur paling tinggi hanya 4%.
Padahal untuk kita kembali ke ekonomi yang lebih baik.
Dengan sumbangan terhadap kemiskinan.
Pengangguran yang lebih baik, maka di atas 5%.
Jadi kalau misalnya parameternya itu, maka saya kira itu perlu.
Menteri yang kemarin perlu kerja keras.
Dan saya kira ini perlu ada memang wajah baru yang punya katakanlah terobosan terobosan.
Mendorong industri itu cukup baik.
Kemudian yang kedua misalnya di perdagangan ya.
Perdagangan di tengah kondisi sekarang yang terutama defisit perdagangan semakin membesar begitu.
Terutama bahkan Januari.
Sampai Juli ini kita sudah pertumbuhan ekspornya malah minus 6,5.
Tidak ada langkah antisipatif apa yang harus dilakukan.
Dan itu saja ini bukan hanya tugas dari Kementerian Perdagangan.
Tapi juga bagaimana dia melakukan koordinasi dengan kementerian produksi lainnya.
Dengan Kementerian Perindustrian, Pertanian, di pertambangan dan sebagainya.
Yang memang sebagai basis produksi kita dan basis ekspor kita.
Nah, saya kira itu memang perlu ada penyegaran lah.
Bukan berarti tidak baik, tapi kita perlu ada menteri yang melakukan terobosan terobosan.
Di tengah ketidakpastian, perlambatan ekonomi dan sebagainya.
Saya kira itu catatan menarik kita.
Terobosan dan jalannya makin cepat.
Bisa dikaitkan dengan digital ekonomi, saya nggak tahu ya yang persis.
Karena dia ekonom, saya bukan ekonom.
Tapi mungkin dalam konteks itu bisa disebutkan menteri menteri yang duduk untuk era sekarang ini.
Harus paham tentang inovasi.
Paham inovasi dan terbuka begitu ya?
Apa yang harus kita lakukan itu betul betul ada lompatan lompatan, ada terobosan terobosan.
Tidak bisa business as usual.
Jadi memang kita harus berpacu untuk berkontestasi dengan luar kan gitu, negara-negara luar, tetangga dan sebagainya.
Dengan lima visi pemerintahan sekarang ini termasuk di dalamnya adalah tentang investasi.
Tentang SDM, tentang infrastruktur, tentang reformasi birokrasi.
Dan tentang APBN. Itu.
Itu mengisyaratkan memang mau tidak mau inovasi dan tentu penggunaan IT dan sebagainya tadi itu menjadi emas. Gitu.
Sesuatu yang niscaya.
Setelah jeda kita bahas urgensinya, ada beberapa kementerian yang dikatakan akan dilebur, akan dipisah.
Kemudian Kemenko juga akan ditambah, Kemenko Perekonomian dan Investasi, Kemenko Maritim dan Investasi katanya begitu.
Kita bahas setelah jeda ya, tetap di CNN Indonesia Prime News. Negara. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Mas Wede, ada beberapa yang sudah, ada beberapa, kenapa sih? Nggak apa-apa. Ada beberapa kementerian. Ini saya ke Mas Wede karena saya baca juga di CNBC Indonesia nih. Jadi ada beberapa
Kemudian ada Kemenko yang ditambahkan. Itu urgensinya apa sih Mas sebenarnya kalau menurut Anda?
Ya memang kalau dari beberapa diskusi di redaksi CNBC Indonesia kan.
Dengan beberapa orang yang dari di dalam pemerintahan.
Memang fokusnya Presiden Jokowi itu sekarang apa sih sebenarnya?
Investasi, bagaimana dia menarik investasi di tengah perlambatan ekonomi global.
Ketidakpastian ekonomi global yang terjadi sekarang.
Investasi itu perlu kementerian khusus menurut pemerintah gitu ya.
Menurut pemerintah yang baru, karena memang harus ada strategi baru sebenarnya.
Siapa sih yang bertanggung jawab terhadap investasi?
Apakah Kementerian Perindustrian, apakah BKPM, apakah Kementerian Keuangan.
BKPM apa selama ini masih belum bisa Iya.
Ya, tapi yang kelihatan sekarang kan apa namanya pertumbuhan kinerja investasi.
Terutama dari asing itu kan belum mengembirakan gitu.
Kalau memang kita tanya ke Kementerian Perindustrian, ternyata memang tugasnya dia nggak.
Sampai sejauh itu gitu.
Kita tugasnya dia tuh nggak bisa mengundang.
Kan investor itu juga perlu namanya sweetener kan.
Jadi dari Kementerian Keuangan juga perlu namanya sweetener pajak, insentif pajak.
Tapi apakah insentif pajak yang diberikan Kementerian Keuangan ini sudah tepat?
Maksudnya dia kan juga harus berkoordinasi dengan BKPM.
Apa sih yang diinginkan sama investor, seperti apa sih?
Seperti kita tahu India sekarang sudah menerapkan apa namanya tax corporate cut gitu kan.
Dia udah memangkas pajak.
Korporasi untuk bisa mengundang investor.
Nah, mungkin kalau dari yang kami dapat menurut beberapa sumber mungkin ada Kementerian Maritim dan Investasi.
Saya juga belum tahu kenapa maritim harus sama investasi gitu kan.
Atau Kementerian Investasi sendiri begitu kan.
Terus Kementerian Luar Negeri juga tadi saya bilang akan mengambil beberapa porsi dari Kementerian Perdagangan.
Khususnya perdagangan luar negeri.
Karena Pak Jokowi dulu sempat mengatakan bahwa semua diplomat-diplomat kita itu juga harus bisa menjadi sales.
Dalam tanda kutip menjual ya duta Indonesia menjual apa sih?
Dia juga bisa berdagang. Maksud apa sih sebenarnya kalau Gitu. Jualan Indonesia gitu ya.
Apakah cuman apa barangnya, kalau misalnya barang, barangnya apa gitu, apa yang menjadi keunggulan gitu kan.
Ada menteri pariwisata. Saya bisa nggak nanggapi? Ini menurut saya serius ya.
Kebetulan saya ini TIRBN, Tim Independen Reformasi Birokrasi yang juga mengawal Pak Wapres gitu ya di luar.
Jadi berkaitan dengan nomenklatur baru, entahkah.
Entah itu dipisah maupun digabungkan, itu bukan hal yang mudah menurut saya.
Penyesuaian begitu gitu ya?
Contoh adalah Kementerian Hutan dengan Lingkungan Hidup, LHK ya.
Apa yang terjadi itu bertahun hanya ngurusin nomenklatur.
Bagaimana melakukan harmonisasi ngurusin itu.
Itu paling cepat 2 tahun.
Gitu ya. Paling cepat 2 tahun.
Karena peraturannya, nyocokin SDM-nya dan sebagainya gitu ya.
Jadi menurut saya jangan uji coba.
Ini kan periode terakhir untuk Pak Jokowi.
Bahwa semakin banyak nomenklatur yang di create gitu ya, diciptakan, di merger, dipisahkan dan sebagainya.
Itu urusannya dengan birokrasi, dengan PN, ASN yang ada di situ.
Jadi menurut Anda yang itu belum urgent, belum perlu sekarang?
Menurut saya ini yang mengkhawatirkan.
Selain memang kita khawatir adalah.
Fragmentasi yang luar biasa di internal birokrasi.
Nah, padahal kita butuh perampingan.
Sejak tahun 2001 kita itu melaksanakan kebijakan desentralisasi dan otonomi daerah.
Artinya banyak urusan urusan yang sudah didaerahkan.
Semestinya yang di pusat ini, pemerintah pusat ini menjadi ramping.
Birokrasinya fungsional, bukan digemukkan.
Gitu loh. Dan prediksi penggemukan itu kan ada ya sekarang ya.
Mungkin Indef juga sudah melihat nih.
Ya, saya kira pada dasarnya kami sepakat bahwa tujuannya sebuah pembentukan kementerian lembaga adalah.
Untuk meningkatkan efisiensi efektivitas dalam pengambilan keputusan.
Di samping mempertimbangkan ada perubahan lingkungan global yang sekarang ini sedang mendera kita.
Jadi memang kita tidak perlu banyak melakukan proses penggabungan.
Saya kira dari
Dari itu yang paling urgent yang mana?
Menurut saya yang pertama ya.
Pertama berkaitan dengan Kementerian Luar Negeri.
Dan katakan perdagangan luar negeri.
Saya kira kan di Kementerian Perdagangan sudah ada atase perdagangan.
Nah, penguatan instrumen instrumen dan kewenangan dari atas perdagangan itu ditingkatkan.
Dan disebar ke seluruh negara.
Saat ini kan hanya beberapa negara yang potensial untuk kegiatan perdagangan.
Pada negara-negara lain seharusnya juga itu diperkuat.
Tidak harus menjadi bagian dari Kementerian Luar Negeri.

Memang tugas fungsinya selain mempromosikan.
Juga harus menyambungkan dengan investasi.
Nah, ini yang menurut saya juga perlu kolaboratif dengan kementerian lain.
Tapi memang ada beberapa yang menurut saya perlu kita sinergikan, tingkatkan koordinasi ya.
Mungkin opsinya misalnya Kementerian Perindustrian dan Perdagangan itu satu opsi ya ketika digabungkan.
Dulu kan sempat digabung, sekarang dipisah.
Nah, problemnya adalah antara kementerian satu dengan yang lain.
Mengeluarkan kebijakan yang sering kali bertentangan.
Nah, ini yang problem di situ. Jadi.
Ketika ada kebijakan katakanlah buka keran impor, tetapi industri tidak siap.
Ketika keran impor dibuka, perindustrian tidak siap.
Maka tidak ada koordinasi, otomatis industri pengusaha lokal kita akan semakin terdistorsi.
Katakanlah di industri elektronik, semen, kemudian di industri tekstil baru-baru ini.
Kemudian juga baja dan sebagainya.
Itu kan problem birokrasi yang akhirnya menyebabkan.
Sebuah policy yang tidak efisien dan tidak tepat.
Itu yang menurut saya paling urgent kalaupun itu dilakukan penggabungan.
Tetapi tetap saja ini perlu ada kajian yang matang kapan masa transisi dan sebagainya dilakukan.
Kalau yang lain saya kira memang lebih kepada penguatan penguatan ya.
Karena apa tujuannya ya? Kalau tujuannya ada meningkatkan growth.
Maka itu yang harus diperbesar peranannya.
Kata lain bahwa Pak Jokowi akan dihadapkan pada.
Kesibukan untuk menata ulang birokrasi itu, dan itu makan waktu lama gitu. Oke, birokrasi ya. Itu dan semestinya itu tidak terjadi di periode kedua ini ya. Nggak bisa tancap gas. Betul, betul. Semestinya periode kedua udah tancap gas. Kita nanti membahas lagi setelah jeda, tetap di CNN.
CNN Indonesia Prime News. Kemudian tidak hanya soal ekonomi yang sekarang ramai.
Dibicarakan, nomenklatur yang diperkirakan akan mengemuk ini Bapak-bapak dan Mbak Wiwi juga kemudian ramai dibicarakan.
Kalau misalnya ingin bergerak cepat.
Mestinya bisa seramping mungkin birokrasinya. Pak Tauhid, Anda sepakat?
Sepakat juga dengan itu atau bagaimana? Ya, saya kira beberapa hal yang terkait dengan ekonomi saya
tetap di cnn indonesia prime news
Semakin berat ya. Ini memang sulit dihindari ketika ada basicnya adalah undang-undang.
Nah, menurut saya memang ini bisa dikatakan diakali dengan mempersempit ruang gerak pada perampingan beberapa kementerian.
Yang menurut saya urgent dalam rangka percepatan pengambilan keputusan.
Nah, banyak keputusan di tingkat rapat terbatas, Kemenko Perekonomian itu yang sulit karena masing-masing punya standpoint undang-undang yang berbeda.
Nah, ini yang menurut saya ada dua PR. Pertama, undang-undangnya harus memang disinkronisasi. Yang kedua, kementeriannya harusnya bisa.
Ketika undang undangnya memang ada persoalan standpoint yang berbeda, maka seharusnya bisa dilakukan perampingan pada beberapa kementerian yang bisa melakukan tugas fungsi itu.
Ini kan sulit, katakanlah undang undang perindustrian dengan perdagangan itu berbeda.
Nah, itu karena itu mereka sering melakukan kadang tidak sinkron.
kebijakan yang kekala kelak
Karena itu memang harus dilakukan bisa penggabungan.
Jadi pengambilan keputusannya.
Tetapi memang ini harus memang dengan tujuan jangka panjang ketika memang apa namanya satu kementerian itu digabung.
jadi tidak cuma lihat lima tahunan doang
Jangan cuma 5 tahun.
Bahwa memang ada visi kita, ini kita, ini kita.
Sehingga memang pembentukan eselon 1, eselon 2 itu juga matang.
Jadi jangan hanya paket kementeriannya saja di menteri.
Tapi eselon 1 dan 2 nya memang sudah harus sinkronisasi.
Sudah ada kajian akademik.
Dan ini menurut saya, nah itu baru langkah langkah yang lebih sistematis.
Dan bisa dipertanggungjawabkan lah.
Mas Wede, kalau menurut informasi sebesar apa sih susunan kabinet yang besok ini akan kita lihat?
Kalau dari informasi yang diterima sama redaksi, Putri.
Itu katanya beberapa wamen itu bahkan akan ditambah.
Menteri-menteri nanti bakal selain melebar tadi yang seperti saya sampaikan rencana nomenklaturnya lebar.
Nanti wamen-wamen juga bakal ditambah untuk mungkin untuk apa.
Mengakomodir kebutuhan kebutuhan partai.
Tapi seperti Bu Wiwi tadi bilang juga memang harusnya karena kita ini juga cuma punya 5 tahun ya Bu ya.
Harusnya justru lebih ramping bagaimana kementerian-kementerian ini bisa bekerja dengan cepat.
Karena tantangan ekonomi ini memang makin berat.
Ke depan ketidakpastian makin meningkat.
Dan memang dari pelaku pasar keuangan, atau itu pelaku ekonomi di sektor yang memang berharap.
Ada suatu terobosan.
Yang berarti dari pemerintah Jokowi dan Maruf Amin di periode kedua ini.
Dan terutama bagaimana meningkatkan investasi, meningkatkan ekspor, meningkatkan impor.
Supaya juga dunia usaha itu makin bergerak dan ekonomi bisa bergulir sih.
Pak Tauhid, sedikit.
Kalau misalnya dari kementerian pendukung perekonomian itu yang paling mungkin reasonable ditambah wamen itu yang mana aja ya?
Ya, saya kira tugas terberat ya.
Kalau misalnya ya tidak ada.
Pemekaran, tidak ada pemisahan.
Saya kira beberapa kementerian yang agak berat misalnya di sektor perindustrian.
Itu berat banget karena kita sudah mengalami deindustrialisasi.
Itu berat. Kemudian.
Itu berarti masuk akal jika ditambah wamen.
Memang itu masuk akal karena beban dia cukup berat dalam perekonomian. BUMN.
Saya kira tidak perlu.
Tidak perlu ya?
Tinggal kita buat sistem dan sebagainya.
Kemudian yang menurut saya perdagangan itu menurut saya tidak perlu.
Karena cukup masuk akal kalau misalnya eselon satunya yang diperkuat dan pengambilan keputusannya juga harusnya lebih bagus dengan fungsi koordinatifnya.
Tinggal memang siapa yang akan menjadi menterinya yang menurut saya PR begitu.
Nah kan kalau di kementerian di dalam lingkup tugas Kementerian Perekonomian sebenarnya yang paling berat adalah siapa menteri perekonomiannya?
Ini sampai hari ini.
Sampai hari ini saya kira.
Macam-macam yang beredar ya.
Beredar, tapi belum ada yang acceptable to market.
Orang sepakat bahwa Ibu Sri itu ke Menteri Keuangan, tetapi yang Menteri Menko Perekonomian yang saya kira masih menjadi siapa yang terbaik untuk negara ini.
Oke, kita masih nunggu itu, Mbak Wiwi.
Tapi bagaimanapun juga ini tidak bisa dilepaskan dari hal politik karena memang prerogatif dan saat ini sekarang sudah masih berlangsung koalisi kemudian ingin bergabung dan kemudian akan besar.
Pasti tidak akan memuaskan semua pihak tentu saja.
Dan mungkin yang paling mungkin dikecewakan mungkin saja pasar ya.
Dan pasar kan kemudian itu jelas indikatornya. Kalau misalnya nggak puas langsung gejolak.
Jadi yang paling
Yang paling bisa dicegah sekarang oleh katakanlah Presiden Jokowi kalau misalnya menonton acara ini?
Kalau menurut saya Pak Jokowi memang harus firm betul gitu ya dengan keputusannya bahwa sekarang kan dia nothing to lose.
Ini periode kedua saya.
Saya tidak punya.

Kalau mau memberikan legacy gitu ya.
Berikan legacy bahwa dia memilih orang orang yang tepat dan dia konsisten berkomitmen dengan apa yang sudah disampaikan dengan lima visi tadi itu.
Visi Indonesia ke depan, khususnya reformasi birokrasi.
Saya memintakan dalam konteks reformasi birokrasi tidak tepat kalau kementerian gitu ya, birokrasi itu malah digelembungkan.
Dengan memberikan wamen-wamen sebanyak mungkin gitu kan.
Lalu ada yang dipecah kementeriannya gitu, lalu digabungkan dan sebagainya, itu akan makan waktu.
Pak Jokowi tidak bisa langsung tancap gas dengan begitu.
Nah, ini yang harus perlu dipertimbangkan betul.
Bahwa Pak Jokowi mestinya di periode kedua itu membangun tidak hanya agile kabinet gitu ya, kabinet yang lincah dan sebagainya.
Karena mau tidak mau dia harus tancap gas.
Banyak hal yang tertinggal Indonesia gitu loh.
Dibanding deket deket aja Singapura, mungkin tidak usah Singapura, Vietnam.
Kita tertinggal jauh gitu ya.
Ease of doing businessnya Pak Jokowi ngeluh.
Karena ternyata kita tidak bisa memberikan peraturan peraturan yang membuat mereka itu happy.
Jadi yang business friendly dan sebagainya itu kan.
Nah itu diakui sendiri, berarti birokrasi kita ada masalah.
Selama birokrasi kita itu tidak maju, tidak profesional dan sebagainya.
Sampai kapan pun Indonesia tidak akan maju.
Sekalipun kementeriannya digabung atau dipecah itu bukan solusi ya?
Iya, justru itu masalah.
Justru itu menjadi masalah.
Kalau itu tidak diperhitungkan dengan baik, tiba pembentukan kabinet tiba akal.
Itu yang kesalahan besar menurut saya.
Karena bagaimanapun juga dampaknya nanti itu birokrasi ini kan sifatnya konservatif sebetulnya.
RB reformasi birokrasi zamannya Pak SBY didengungkan dengan grand design reformasi.
Birokrasi 2010 sampai 2025.
Apa yang terjadi?
Jadi cenderung setback malahan.
Apalagi dengan netralitas birokrasi yang masih dipertanyakan.
Setback lagi kita secara politik gitu.
Bahwa birokrasi itu tidak boleh dijamah jamah politik.
Dia harus mengerjakan abdi negara, abdi masyarakat.
Nah, kalau itu tidak dijaga menurut saya ini yang menjadi, ini kan birokrasi roda pembangunan kita lah.
Itu yang tidak terjamin.
Dan apa yang terjadi?
Dampaknya negatif akhirnya.
Tapi bagaimanapun ada jatah menteri yang kemudian untuk diberikan kepada partai politik, menurut Anda jangan di bidang ekonomi?
Menurut saya ini kan kita sedang menghadapi bencana korupsi.
Jadi korupsi itu biasanya di daerah-daerah yang termasuk khususnya basah.
Biasanya kementerian basah kayak gitu dan sebagainya.
Meskipun tidak semua menteri seperti itu.
Kita jangan memberikan gitu hal hal yang memungkinkan itu terjadi OTT OTT lagi kan gitu.
Apalagi sekarang ini kan civil society masih bangkit memintakan KPK harus diperkuat dan sebagainya.
Itu menunjukkan bahwa kita sedang menghadapi itulah.
Dalam konteks itu memang menteri menteri Pak Jokowi harus lulus integritasnya.
Tidak boleh mengambil orang orang yang tentu menimbulkan apa ya istilahnya polemik gitu ya.
Resistensi dari masyarakat karena apa, integritasnya tidak terjamin dan sebagainya. Baik.
Baik, PR-nya banyak, terima kasih Mas Wede, Pak Tauhid, terima kasih, Mbak Wiwi, terima kasih banyak.
Mungkin nanti setelah namanya dirilis kita bahas lagi reaksi pasar ya. Kita.
Nanti kita undang lagi deh.
Baik, terima kasih.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.